Biarin aja dia berjuang sendiri.
Cari jalan sendiri.
Sebelum dia tanggung jawab sama perempuan yang bakal jadi istrinya.
Kalau jodoh, yang jadi istrinya itu anak kita.
Roy harus bisa tanggung jawab.
Ke hidup dia sendiri.
Nggak perlu dibantu orang tuanya.
Atau kita sebagai mertuanya.
Iya, maksud Akang itu.
Sampai waktu yang tidak ditentukan.
Tasik, Tasik, Tasik.
tasik tasik tasik
Belum ada komando dari Kang Cecep.
Belum ada kabar?
Sebetulnya saya masih sakit.
Hatinya lebih parah lagi.
Gara-gara nggak bisa balas dendam.
Benar, kalian sudah boleh pulang.
Iya, proses penyembuhannya di rumah aja.
Kang Darman sudah bawa ambulan buat ngangkut saya sama Uhen.
Parkir di depan.
Terus, terus, terus. Terima kasih. Mana yang namanya Agus?
Yang namanya Bubun belum muncul. Belum. Kita tunggu.
Di tempat saudara saya biasa markir.
Ada 6 orang anak buah Bang Edi.
Yang satu kayaknya orang yang mereka suruh jadi tukang parkir.
Dua lagi saya nggak tahu.
Kalau dilihat dari badannya.
Sepertinya mereka orang yang dibayar buat jadi tukang pukul.
Di tempat waktu.
Kita ketemu.
kang cecep sama tamunya udah pergi
Kang Cecep, Kang Ujang sama Kang Murad mau ke mana ya?
Kamu tahu nggak?
masih sibuk urusan percintaan
Awas mana? Nggak tahu. Belum kontak.
Masih sibuk urusan percintaan?
Saya jadi penasaran sama urusan percintaan dia.
Di warung biaya.
ada bosmu pun